Kegiatan pendaftaran Capres-Cawapres 2024 adalah kali kelima Syahrim berjualan air mineral dan es teh manis di sekitar gedung KPU.
Dalam sehari, ia bisa menjual hingga 500 botol air mineral dan 500 gelas es teh manis yang dibanderol Rp5.000 per buah.
Ramainya masa pendukung pasangan bakal capres dan cawapres yang mendaftar berarti keuntungan berlipat bagi dirinya dan empat pekerja yang ia bawa.
Setiap kali berjualan nih bagaimana hasil penjualannya?
Alhamdulillah selalu ada gitu.
Selalu ada apa nih, Pak?
Selalu ada untung gitu maksudnya.
Udah ada 3 kali ganti presiden saya jualan.
Zaman Pak SBY, Pak Jokowi, sekarang Pak Prabowo gitu ya. Oke.
Hal serupa juga dirasakan Mariam.
Pedagang ketupat sayur yang telah tiga
Kali masa pendaftaran Capres-Cawapres setia berjualan di KPU. Alhamdulillah gimana sehari? Ya, alhamdulillah lancar.
Keberadaan pedagang juga mendapat dukungan dari massa Capres-Cawapres serta sejumlah pihak yang hadir dalam proses pendaftaran.
Adanya PKL ini aku ngerasa ngebantu banget karena kalau kita lihat ke depan itu benar-benar ramai banget masa pendukungnya Prabowo.

Adanya PKL ini tuh sangat membantu untuk kita yang haus, yang lapar.
Sebagian besar pedagang yang menjajakan dagangan di depan gedung KPU ini mengaku tidak meminta izin untuk berjualan di momen pendaftaran Capres-Cawapres.
Keramaian berarti cuan.
Setidaknya itulah yang dirasakan oleh para pedagang kaki lima yang berjualan di sekitar gedung KPU pada saat proses pendaftaran Capres dan Cawapres tahun 2024 ini.
Mengesampingkan rasa takut akan adanya razia.
Mungkin juga hal-hal yang tidak diinginkan seperti kerusuhan, mereka tetap berjualan karena memang bisa meraih keuntungan hingga 2 kali lipat.
Sufiani Tanjung, Fadli Julian, Jakarta.